Wakil Presiden Mahfud MD menegaskan instruksi Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Mengawal pemilu di jalur hukum dan politik lewat hak angket.
Menurut Mahfud, naskah akademik sudah disusun dan lebih dari 75 halaman.
Mahfud juga mengatakan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Meminta penyelesaian sengketa pemilu jalur politik dipimpin Ganjar dan jalur hukum dipimpin oleh Mahfud.
Mahfud menegaskan hak angket tidak berkaitan langsung dengan pemakzulan. Siap.
Karena prosedurnya yang berbeda. Taruh tripod. Tapi saya membaca.
Tinggal kan itu perlu koordinasi teknis ya.
Siapa yang tanda tangan di depan.
Tapi yang mau tanda tangan itu kan harus baca dulu juga ya.
Biar nanti ketika mempertahankan itu tahu.